KPK mendapat informasi adanya penyerahan sejumlah uang dalam bentuk tunai dari MR kepada ABC sebagai perwakilan HA.
Di salah satu parkiran bank di Mabes TNI Cilangkap.
Dari informasi dan data yang diperoleh tim KPK.
Diduga HA bersama dan melalui ABC.
Mendapatkan nilai suap dari beberapa proyek di Basarnas.
Tahun 2021 hingga 2023 sejumlah sekitar 88,3 miliar.
Dari berbagai vendor pemenang proyek dan hal ini.
Akan didalami lebih lanjut oleh tim gabungan penyidik KPK.
Bersama dengan tim penyidik Puspom Mabes.